Stadion utama Gelora Bung Karno menjadi lautan berwarna pink.
Tentu saja ini karena para Blink yang memadati GBK untuk menonton idola mereka, Blackpink, yang menggelar konser hari keduanya di Jakarta.
Walaupun konser baru dimulai pada jam 18.30, puluhan ribu Blink sudah memadati kawasan GBK sejak siang hari.
Mereka yang datang sejak siang hari juga memilih untuk jalan kaki atau menginap di hotel yang ada di area Gelora Bung Karno.
Dari pagi aku sekitar jam 10 sampai jam 11 tuh aku takut macet banget. Soalnya dari yang day one itu udah macet banget. Jadi aku tuh males banget macet ya. Aku tuh makan dulu PS, jalan-jalan dulu PS baru ke sini.
Jalan kaki berarti ke sini.
Bukan hanya penonton konser Blackpink, GBK juga dipadati para penjual merchandise berbau Blackpink.
Dan yang unik, ada juga yang menjajakan jasa untuk face painting.
Yang menarik juga ternyata banyak sekali para fans Blackpink yang tidak punya tiket menunggu di area GBK.
dengan harapan menangkapnya
Masih bisa mendapatkan tiket.
Aku pribadi sih karena FOMO aja ya, kayaknya pada nonton Day One itu kemarin seru banget gitu.
Jadi kayak pengen coba juga gitu, karena kan jarang-jarang juga kan kalau Blackpink gitu.
Karena ini kayaknya konser terakhir Blackpink ya. Katanya kontraknya udah mau habis sama YG.
Jadi takut gitu. Iya, jadi kayak maksain buat pengen nonton gitu. Iya.
Ini merupakan kali kedua Blackpink mengadakan konser di Jakarta.
Bila kali pertama Blackpink menggelar konser.
Dengan skala yang tidak terlalu besar pada 2019 lalu.
Kali ini Blackpink mengadakan konser dengan skala yang sangat besar dengan kapasitas 80.000 orang.
Semoga tahun depan Blackpink bisa mampir ke Indonesia lagi dan menggelar konser yang lebih spekta ya.
Bella Mulahela, Urip Handoyo, Jakarta.